Sanitasi dan kebutuhan air menjadi hal yang mendasar setelah pangan yang harus dipenuhi di pengungsian.
Hal ini menjadi sorotan karena erat kaitannya dengan kesehatan dan keberlangsungan kehidupan pengungsi.
Pepatah mengatakan kebersihan pangkal kesehatan.
Hal inilah yang tertanam di benak relawan yang tengah membangun kamar mandi.
Bagi pengungsi di lapangan UPT Pertanian, Kecamatan Karangasem ini.
Di lokasi yang tidak direncanakan sebagai tempat tinggal, tentu saja.
Jumlah kamar mandi di pengungsian menjadi perhatian.
Di sini, jadi kita bikin 50 titik lah paling tidak. Masyarakat kita libatkan untuk membantu pembuatan alat buatan MCK ini. Kemudian ada.

Dinas Kesehatan dan LSM LSM lainnya ikut membantu kegiatan kita di sini. Dari
TNI juga ada dana hampir 2,5 sampai 3 juta satu ini ya. Pengungsi yang memiliki akses terhadap fasilitas kesehatan dan air bersih.
Dapat mengurangi potensi terjangkit penyakit seperti diare dan penyakit kulit.
Namun di tengah kondisi Gunung Agung yang kritis,
Pengungsi harus turut menghadapi ancaman terputusnya aliran air bersih.
Saat Gunung Agung meletus minggu lalu,
Lahar dingin yang membawa material vulkanik merusak pipa saluran air bersih milik PDAM.
Padahal setiap harinya
Satu posko pengungsian.
Yang dihuni 400 orang.
Memerlukan setidaknya 5.000 liter air.
Dengan situasi yang tidak menentu.
Di samping itu medannya memang ekstrim.
Karena pipa gravitasi kita di daerah aliran sungai.
Sehingga kita mengalami kesulitan.
Apalagi situasi yang tidak menentu.
Antisipasi karena ini belum selesai.
Kita yang pertama adalah.
Memasang pompa 75 kW dan 35 kW di mata air Rendang.
Itu kita suplainya mengambil jaringan kita di darat.
Bukan di sungai.
Tidak semua lokasi pengungsian dapat dibangun sumur bor.
Untuk memenuhi kebutuhan air pengungsi.
Reservoir, dan mobil pengangkut air.
Menjadi penyelamat yang membantu pengungsi mendapatkan air.
Peran pengungsi sangat penting.
Untuk membantu membangun fasilitas penunjang.
Hal ini dapat mendorong pembangunan fasilitas.
Seperti kamar mandi menjadi lebih cepat.
Dan dapat langsung dimanfaatkan.
Mumtazah Chatraningrat, Karangasem.